Kasat Lantas Polres Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya menggelar razia pada hari Minggu.
Sasaran razia adalah telepon seluler milik para anggota kepolisian yang ikut mengunduh dan bermain game Pokemon Go.
Khawatir aparat kepolisian juga ikut bermain Pokemon Go.
Kasat Lantas Polres Pelabuhan pun merazia telepon genggam anggotanya.
Yang berjaga di pos polisi Jalan Jakarta, Surabaya, dan Surabaya, Jawa Timur.
Kasat Lantas mulai mengecek satu persatu telepon seluler milik anggota.
Untuk memeriksa unduhan aplikasi Pokemon Go.
Namun tidak ditemukan adanya anggota polisi yang bermain Pokemon Go.
Kawasan Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya kerap menjadi tujuan warga.
Untuk memburu monster dalam permainan Pokemon Go.
Di kawasan ini juga terdapat dua titik yang merupakan lokasi pertempuran atau Battle Pokemon.
Banyak warga sejak game ini booming, banyak warga Surabaya yang mengejar Pokemon sampai ke wilayah kami dan beramai-ramai.
Dan sebelumnya saya antisipasi jangan sampai anggota kami ada yang ikut-ikutan.
Apalagi sampai membongkar rahasia negara karena Pokemon, game Pokemon itu memainkan GPS yang bisa membongkar keamanan rahasia.